Capres pemenang pemilu Prabowo Subianto menyebut tudingan dirinya dan Gibran menang pemilu curang sangat kejam.
Ia tegas membantah tudingan bahwa pasangan Prabowo Gibran menang pemilu karena faktor bansos dari pemerintah hingga pengerahan aparat penegak hukum.
Ia menyebut tuduhan-tuduhan itu tidak berdasar, namun ia tetap meminta pendukung paslon Prabowo Gibran untuk tidak terprovokasi.
Kami memahami bahwa tuduhan yang sangat kejam yang ditujukan kepada pasangan Prabowo Gibran dalam memenangkan kontestasi demokratis ini.
Di mana kami dituduh menggunakan cara-cara yang curang dengan menggunakan bansos maupun aparat penegak hukum.
Kita sadari bersama bahwa itu adalah tuduhan yang tidak mendasar.
Namun kami meminta kepada pendukung.
Pasangan Prabowo Gibran, para pemilih yang sudah menggunakan hak pilihnya.
Untuk selalu waspada, selalu hati-hati, dan tidak terpancing.